Telah ditetapkan sebagai bakal calon gubernur dan wakil, maksud kami calon gubernur dari koalisi Cikeas.
Ini Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni langsung meminta restu kepada Ahok di Balai Kota DKI Jakarta.
Silviana Murni menemui pimpinannya tersebut pada Jumat pagi.
Gubernur Ahok mengaku tidak kaget dengan kedatangan Silviana Murni untuk meminta restu darinya.
Karena nama Silviana di bursa pencalonan kepala daerah sudah lama terdengar.
Bahkan Gubernur Ahok mengaku telah mengetahui niat Silviana sejak 2 tahun yang lalu.
Ahok mengatakan mendukung penuh niat tersebut, apalagi Sylviana dinilai memiliki prestasi yang cukup baik di pemerintahan DKI.
Meski demikian, Ahok menambahkan bahwa Silviana bukanlah saingan berat untuknya di pilkada ke depan.
Baru tahu. Nggak muat, Mas. Jalani aja. Memang obsesi.
Saya adalah menjadi pelayan masyarakat di mana pun. Siapkan, kita lagi siapkan, sekali diproses lagi di BKD.
Ya, Pak Ahok itu orang profesional ya, jadi menanggapinya juga secara profesional aja, ketawa.
Ya bagus dong, memang kita sudah bilang.
Saya ingin sekali dari dulu mendorong PNS itu punya ambisi menjadi kepala daerah.
Supaya apa? Saya yakin teori saya sederhana.
Kalau PNS punya ambisi mau jadi kepala daerah dengan pola pemilihan langsung.
Harusnya dia bekerja tiap hari dengan baik.
Makanya saya juga memaksa mereka untuk mulai mengupload ke YouTube.
Di situ rakyat akan mulai melihat.